Karena sudah tertuang dalam Undang-Undang 36 Tahun 2008 tentang pajak penghasilan.
Nah, ini apakah sudah ada planning gimana?
Yang ada yang berjarak ke 28 hari.